Seorang pemuda warga kota Magelang, Jawa Tengah ditangkap warga saat sedang melakukan aksi perusakan makam.
Terduga pelaku tersebut diduga telah melakukan perusakan di beberapa tempat pemakaman.
Hingga kini terduga pelaku masih dimintai keterangan oleh kepolisian Resort Magelang Kota.
Warga menangkap seorang pemuda yang dicurigai sebagai terduga pelaku perusakan beberapa tempat pemakaman.
Pemuda tersebut ditangkap saat melakukan aksinya di tempat pemakaman umum Candi, Kampung Nambangan, Kelurahan Rejowinangun Utara, Kecamatan Magelang Tengah, Kota Magelang, Jawa Tengah.
Awalnya, warga curiga dengan suara di dalam area pemakaman.
Setelah ditelusuri, warga melihat terduga pelaku sedang merusak makam dengan cara memukul bidang makam dengan menggunakan palu besi.
Tampak dua makam rusak usai dipukul dengan palu besi.
Terduga pelaku kemudian ditangkap warga pada Jumat malam dan dibawa ke polisi.
Waktu itu tadi.
Teman saya naik ke sini, itu dengerin kayak ada orang pukul-pukul.
Setelah dia naik sampai lokasi kejadian, melihat seseorang baru memukul kijing.
Sama teman saya ditanya, ngapain kamu di sini?
Dia tidak jawab, ditanya terus.
Akhirnya orang tersebut, pelaku.
Mendatangi teman saya.
Setelah mendatangi teman saya, dia ditanya, tidak mau jawab.
Sama teman saya bawa ke bawah, manggil teman-teman.
Teman-teman langsung mengamankan tersangka.
Setelah tersangka kita amankan, saya sendiri, saya pribadi langsung menelpon ke kepolisian.
Ciri orangnya tadi gimana, Mas?
Orangnya kecil, berjenggot.
Kurang lebih umuran ya di bawah 30 lah. Kurus atau
Rambutnya pendek, Mas.
Sementara itu, aparat kepolisian kota belum bisa menyimpulkan motif aksi terduga pelaku.
Hingga Sabtu dini hari, ia masih dimintai keterangan di ruang Satuan Reskrim Polres Magelang Kota.
Pada pukul 20.
WIB, kami mendapat laporan atau informasi dari warga tentang adanya seorang yang diduga pelaku diamankan oleh warga.
TKP pengerusakan, ternyata diduga pelaku ini melakukan pengerusakan di TPU Nambangan.
Ketika mendapat laporan, kami segera menuju ke lokasi dan betul adanya seorang pria.
Yang diduga sebagai pelaku beserta alat bukti yang ada padanya, yaitu berupa palu dari besi.
Kemudian kami mengamankan pelaku dan saat ini sedang dalam proses penyelidikan.
Untuk mengetahui apa motif dari perbuatan yang dilakukan ini.
Kemudian kami juga melakukan tindakan lanjutan, yaitu melakukan penggeledahan di rumah yang diduga pelaku ini.
Dan ditemukan beberapa alat bukti yang kami berusaha untuk mencari apakah ada hubungannya dengan perilaku tersebut.
Dan ini untuk pelaku pas ditangkap itu sempat merusak lagi atau enggak, Dan?
Laporan sementara ini ada dua makam yang dirusak lagi oleh pelaku.
Jadi ketika merusak itu, kemudian warga langsung menangkap, mengamankan, dan langsung menghubungi kami.
Dan untuk sampai hari ini total yang rusak berapa makam dan?
Dari 21 sebelumnya ditambah 2 jadi 23. Di 4 lokasi. Dari 4 lokasi pemakaman yang ada di Kota Magelang.
Hingga saat ini, total makam yang dirusak berjumlah 23 makam.
Dari empat lokasi yang berbeda, yakni tempat pemakaman umum Giriloyo, tempat pemakaman umum Kampung Kiringan,
Tempat pemakaman umum Malangan, dan terakhir adalah tempat pemakaman umum Candi di Kampung Nambangan.